Pemerintah Indonesia mengakui adanya penolakan visa 53 warga negara Israel masuk ke Indonesia.
Menurut Menteri Hukum dan Hak Azazi Manusia, penolakan tersebut merupakan pilihan dan hak penuh pemerintah Indonesia.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli menyatakan pemberian atau penolakan visa merupakan hak penuh.
Dan kewenangan pemerintah Indonesia yang mempunyai kedaulatan hukum.
Ia menyebut pemerintah Indonesia juga memaklumi keputusan pemerintah Israel yang sebelumnya menolak visa warga negara Indonesia.
Dengan alasan bersifat sensitif, pihak Kementerian Hukum dan HAM serta Kementerian Luar Negeri tidak bersedia menjelaskan lebih mendetail.
Alasan penolakan visa 53 warga negara Israel.
Pertanyaan teman-teman yang beberapa hari ini tentang 53 orang warga negara Israel yang ditolak visanya.
Itu benar. Dan itu adalah hasil keputusan clearing house yang kita lakukan.
Alasannya itu tidak dapat kami sampaikan.
Ini masalahnya sensitif, jadi benar bahwa ada warga negara Israel yang tidak kita berikan visanya.
Dan itu adalah kewenangan kita sebagai negara.
Masing-masing negara mempunyai kewenangan dan merupakan kedaulatan negara tersebut untuk menerima visa atau menolak visa negara lain, warga negara lain.